Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali ditahan KPK sebagai tersangka dugaan korupsi pemotongan insentif pegawai di lingkungan Badan Pelayanan Pajak Daerah Kabupaten Sidoarjo.
Dalam kasusnya, Muhdor diduga melakukan korupsi, memotong dana insentif pajak ASN di BPPD Sidoarjo.
Nilai pungli sebagai bukti permulaan khusus tahun 2023 mencapai 2,7 triliun.
Rupiah. Yang pertama, ini kan Gus Muhdlor ini kan sudah dua kali. A.
MA, atau saya baca saja satu kaligus yang lanjut sebagai AMA, Bupati Kabupaten Sidoarjo.
Yang berikut, konstruksi perkara diduga telah terjadi.
Dalam jabatan selaku Bupati Kabupaten Sidoarjo.
AMA memiliki kewenangan di antaranya.
Mengatur penghargaan atas kinerja tertentu dalam melaksanakan pemungutan pajak.
Dan retribusi di lingkungan kabupaten.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo tentunya.
Kemudian dibuatkan aturan dalam bentuk keputusan bupati yang ditandatangani oleh AMA.
Untuk 4 triwulan dalam tahun anggaran 2025.